Seperti inilah kondisi Al-Quran yang berusia 363 tahun.
Al-Quran yang kini dirawat oleh Ridwanuddin ditulis di kulit kayu oleh Kiai Haji TB Latifuddin pada tahun 1600.
Meski telah berusia ratusan tahun, Al-Quran tersebut masih sering digunakan, terutama di bulan Ramadan.
Namun karena kondisinya, Al-Quran tersebut hanya dibaca oleh kalangan keluarga.
Yang tinggal di Desa Pagaraji, Kecamatan Maja, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.